Pagi ini Komnas HAM menjadwalkan pemeriksaan hasil uji balistik bersama tim sus dan Puslabfor Mabes Polri.
Setelah sebelumnya sempat dua kali batal.
Pemeriksaan ini perlu dilanjutkan untuk mencocokkan hasil temuan Komnas HAM.
Dengan barang bukti seperti pistol dan pelurunya secara langsung.
Terkait penembakan Brigadir Yosua, kita tergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia Ayu Ramawati di gedung Komnas HAM.
Selamat pagi Ayu. Ayu, terkait dengan pemeriksaan kali ini, apa saja yang menarik yang kira-kira menjadi headline?
Ataupun yang menjadi subjek dari pemeriksaan terkait dengan uji balistik, kemudian perbandingan dari senjata.
Dan juga alat bukti-bukti yang memang dibutuhkan untuk pemeriksaan kali ini.
Baik, selamat pagi Yuda. Memang kalau kita lihat setelah satu bulan lebih bergulirnya kasus Brigadir J ini,
Kemarin setelah Kapolri Jenderal Polisi Sigit Prabowo melakukan konferensi pers dan menetapkan.
Mantan Kadif Propam Irjen Ferdy Sambo sebagai tersangka, rasanya kasus ini menjadi lebih terang benderang.
Dan kita bisa menyusun puzzle-puzzle misteri yang selama ini terjadi dan juga bergulir di masyarakat.
Dan Yuda, meskipun Irjen Pol Verdi Sambo ini telah ditetapkan sebagai tersangka,
Komnas HAM akan tetap melanjutkan uji balistik untuk kemudian.
Nanti datanya akan dicocokkan dengan data-data yang telah diterima.
Dan saat ini kami ingin menginformasikan bahwa informasi terakhir yang kami terima adalah sekitar pukul 10.
Komnas HAM akan memanggil Puslabfor Mabes Polri bersama dengan tim sus untuk melakukan pemeriksaan hasil uji balistik.
Dan informasi yang tadi barusan saja saya dapatkan, mobil Puslabfor Mabes Polri telah hadir di Komnas HAM.
Dan Yuda, sebagai informasi tambahan juga saya ingin menjelaskan terlebih dahulu apa sebenarnya uji balistik ini.
Jadi uji balistik adalah sebuah pemeriksaan yang melibatkan senjata api dalam proses kejahatannya.
Dan kita mengetahui dalam kasus Brigadir J kemarin ditemukan 7 buah tembakan di badan Brigadir J.
Namun ini juga dapat diterima keterangan pada saat konferensi pers dari Kapolri kemarin yang mengatakan bahwa sebenarnya.
Kejadian tembak menembak, hanya Brigadir J ini ditembak oleh Brigadir, maksud kami oleh Baradae.
Dan ini juga menjadi kasus atau BAP yang baru diajukan oleh Baradae.
Dan Yuda, kalau kita melihat juga sebenarnya bagaimana kasus ini terjadi.
Mungkin untuk beberapa masyarakat ini menganggap bahwa ketika Irjen Pol Verdi Sambo ditetapkan menjadi tersangka,
Maka uji balistik ini tidak perlu lagi dilanjutkan.
Tetapi sebenarnya kalau kita melihat.
Bagaimana proses yang terjadi, Komnas HAM masih harus terus melaksanakan uji balistik dan juga melihat bagaimana hasilnya.
Karena BAP baru yang diajukan oleh Baradae ini juga harus terus dicocokkan.
Dan sebelumnya Komnas HAM juga telah menemukan bahwa hasil atau tembakan yang ada di badan Brigadir J ini adalah tembakan jarak dekat.
Bukan tembakan jarak jauh.
Dan Komnas HAM juga telah meminta Puslabfor Mabes Polri.
Dan juga tim khusus hari ini untuk membawa senjata dan juga peluru sebagai barang bukti untuk dicocokkan dengan hasil-hasil yang telah diterima oleh Komnas HAM.
Dan memang kalau kita lihat bagaimana ini telah batal dua kali.
Mengutip pernyataan dari Ketua Komnas HAM ini mengatakan bahwa hari ini diharapkan semua nanti hasilnya bisa diketahui.
Agar bisa diberikan kepada publik dan membuat kasus ini menjadi lebih terang benderang dan bisa menjawab misteri-misteri.
Yang terjadi, Yuda.
Kalau tadi Anda katakan memang ini sudah sempat dua kali batal, apakah kali ini dengan kehadiran dan perubahan BAP yang diajukan oleh Baradae sendiri,
Pastinya akan ada perubahan dalam uji balistiknya.
Apakah ini akan berpengaruh terhadap semua proses penyidikan yang selama ini dilakukan oleh Komnas HAM?
Ya Yuda, untuk bagaimana pengaruhnya kami belum bisa mengetahui lebih lanjut.
Kami harus tetap menunggu.
Bagaimana hasil dari uji balistik yang hari ini dilakukan oleh Komnas HAM bersama dengan Puslabfor Mabes Polri.
Dan sepertinya ini kabar yang baik juga kalau kita melihat tadi mobil dari Puslabfor Mabes Polri sudah datang.
Berarti mereka memenuhi panggilan dari Komnas HAM.
Dan kita juga baru saja menerima info bahwa Komisioner Komnas HAM baru saja hadir di dalam gedung.
Berarti sebentar lagi proses uji balistik ini akan terjadi di dalam gedung ini.
Dan kami masih akan menunggu bagaimana proses tersebut terjadi untuk kemudian dicocokkan dengan hasil dari data-data yang sebelumnya telah dikumpulkan oleh Komnas HAM.
Dan juga BAP baru yang telah diajukan oleh Baradae.
Dan kemudian juga Yuda, sebenarnya proses dari uji balistik hari ini dilakukan setelah sebelumnya ada 15 ponsel yang digeledah.
Atau juga yang telah Komnas HAM teliti.
Penyelidikan ini, dan ini pastinya untuk melengkapi bagaimana laporan-laporan yang sebelumnya ada.
Dan kita masih akan terus menunggu bagaimana konferensi pers yang akan dilakukan oleh Komnas HAM.
Yang kita harapkan benar-benar bisa langsung terjadi setelah uji balistik hari ini selesai.
Baik, Ayu Ramawati, terima kasih untuk laporan langsung Anda dari Komnas HAM.
Selamat bertugas kembali.